Presiden Joko Widodo melakukan buka puasa bersama dengan Menteri Kabinet Indonesia Maju di Istana Negara, Jakarta.
Presiden Jokowi duduk satu meja dengan Wapres Ma'ruf Amin, Menhan Prabowo Subianto, dan Menko Perekonomian Airlangga Hartarto.
Namun ada beberapa menteri yang tak hadir, di antaranya Menteri Ketenagakerjaan Ida Fauziyah, Menteri Sosial Tri Rismaharini, dan Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan Siti Nurbaya.
Acara diawali dengan pembacaan Al-Quran dan dilanjutkan ceramah hingga doa bersama.